Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Bareng saya Taufik Effendi.
Dan saya Anjana Demira.
Layanan streaming Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan rilis di bioskop.
Catch Play Plus menghadirkan sensasi menonton bioskop di mana pun Anda berada.
Dengan koleksi film-filmnya yang beragam.
Kita preview film pertama hari ini.
Dua ikon monster bersejarah dipertemukan di babak epik terbaru jagat sinematik Monsterverse.
Dalam film terbaru Godzilla vs. Kong.
Menceritakan pertarungan antara Godzilla, si monster evolusi kadal yang menjadi legenda di Jepang.
Berhadapan dengan Kong si gorila raksasa.
Asa.

Lantas apa yang terjadi selanjutnya?
Anda bisa tonton Godzilla versus Kong ini langsung dari rumah Anda lewat Premium Early Access.
Hanya di Catch Play Plus.
These are dangerous times.

He's hurting people and we don't know why. There's something provoking him that we're not seeing here.
Nikmati premium early access di mana Anda dapat menonton film box office terbaru yang tayang bersamaan dengan bioskop di mana pun Anda berada hanya di Catch

Tunggu apa lagi?
Dapatkan akses perdana Anda dengan harga Rp49.500 per film termasuk PPN. Sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul serial ternama.
Dari Doctor Who, Dr. Foster Luther, hingga episode anime terpopuler Jujutsu Kaisen dan Dr. Stone bisa Anda akses di sini.
Dengan paket bulanan seharga Rp49.500 per bulan.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan juga film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom Unlimited selama 30 hari hanya di Catch Play Plus.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Bareng saya Angela Demira.
Dan saya Taufik Effendi.